Pemirsa janganlah, jangan berani. Jangan sampai berani.
Hanya kalau misalnya tiba-tiba nih Anda bayangkan Anda ada di Madinah.
Lalu kemudian muncul hujan es sebesar bola golf. Anda berani nggak keluar rumah?
Karena itu pasti sakit banget kalau bola golf tuh kan segede gini ya esnya ya.
Kemudian jatuh, wah bisa kepayahan.
Ini terjadi pada Minggu pagi 25 Februari 2018 dan membuat heboh di negara gurun tersebut.
Bahkan juga mengakibatkan sejumlah mobil rusak.
Dikutip dari cnnindonesia.com, hujan lebat disertai bongkahan batu es merusak mobil.
Dan mengganggu lalu lintas.
Video dan foto-foto kejadian yang sangat langka tersebut diunggah warganet di media sosial Twitter.
Dan ramai diperbincangkan.
Seperti yang diunggah oleh pemilik akun @zayat_jehani.
Yang memperlihatkan sejumlah mobil rusak karena kaca jendela bolong oleh hantaman bola es.
Media lokal Al-Sa'a pun melaporkan.
Otoritas Arab Saudi mengeluarkan peringatan badai besar berupa hujan es yang disertai angin kencang.
Badai ini juga berdampak pada minimnya visibilitas yang berpotensi memicu kecelakaan.